Ini cukup menarik ya, di mana Rumah Sakit Umum Dr. Kusnadi Bondowoso merawat dua orang pelajar karena kecanduan gawai.
Wah, ini bisa-bisa aja nih kayaknya. Tapi memang katanya efek yang ditimbulkan antara lain
Pasien ini jadi mengalami perubahan perilaku dan kerap marah, bahkan tidak mau sekolah.
Nggak perlu ditiru ya.
2 bulan terakhir, Poliklinik Jiwa Rumah Sakit Umum Dr. Kusnadi Bondowoso merawat dua remaja yang kecanduan gawai.
Satu pasien berusia 15 tahun adalah siswa menengah pertama di Bondowoso.
Sementara satu pasien lain yang berusia 17 tahun adalah siswa sekolah di Situbondo.
Setelah melakukan pemeriksaan, tim ahli kejiwaan menyatakan tingkat kecanduan kedua pasien sudah tergolong akut.
Salah seorang pasien nekat membenturkan kepalanya ke dinding ketika orang tuanya melarang menggunakan ponsel miliknya.
Sementara pasien lainnya dari hasil psikotes telah mengidentifikasi dirinya sebagai pembunuh.
Ia menjadikan orang tuanya sebagai sosok paling dibenci karena dianggap sebagai penghalang untuk bermain telepon pintarnya.
Pasien itu sebenarnya keluhannya itu dibawa ibunya ke poli karena tidak mau sekolah.
Tidak mau sekolah itu sudah beberapa bulan di rumah.
Nah, selain itu di rumah itu dia mengalami perubahan perilaku.
Jadi dia lebih banyak menyendiri, menarik diri, tidak mau keluar kamar.

nah setelah itu dia berubah
Ditanyakan lebih lanjut, ternyata dia menarik dirinya itu karena dia asik sendiri dengan HP-nya.
Upaya penyembuhan pun terus dilakukan.
Selain terapi psikologi realita berupa mengajak berjalan-jalan, pasien juga diberi pengobatan khusus.
Kini pihak rumah sakit sudah mengizinkan pasien untuk menjalani rawat jalan.
Bahkan, satu pasien sudah kembali bersekolah.